Mancing ikan, I nggak peduli. Gemesin deh ya.
Banyak nanya. Cahaya pergi nganterin.
Talita ketemuan sama Raka. Hah? What? You say Raka, you? You serius, you? You kok diam aja? Hah? Udah lah, Ta.
Kita jalan-jalan. Suntuk.

Bisa aku ngomong sama dia ya. Lebih cepat lebih baik kan ya? Iya, benar, benar. Iya kan? Ya, Ya aku ngomong nanti aku.
Ya udah, pasti Raka yang bakalan bisa nolongin aku juga.
Pasti bisa, Non. Mudah-mudahan Raka.
ibu yang di ujung tadi bilang pesan minuman buat mas
uh ada aja yang ganggu sih
Ngomong sama Raka. Aku harus ngomong sama dia. Raka. Hey, ayo duduk, duduk. Lucu banget sih kamu nyiapin.
Iya, ini semua aku masak sendiri tadi pagi. Oh ya? Aduh. Ayah, kamu tuh ke mana sih? Mudah-mudahan Raka nggak marah sama Nontalita dan bisa ngebantu.
Nontalita.
Bentar yuk, aku mau ngomong. Mau ke mana? Aku mau ngomong sama kamu, tapi kita cari tempat yang enak buat makan. Yuk, sekalian. Ya, iya, ayo. Satria ini enak sekali loh, Sat. Kamu tahu dari mana sih tempat restoran enak begini?
Dong, tempat makan yang enak di mana? Jadi aku terpaksa harus survei. Aku cari
Cobain dulu lah pasti kan. Makanya aku tahu itu enak banget.

Makan di restoran Bapak nih.
Lumayan lah. Iya, tadi kamu tuh mau ngomong apa? Kan kamu bilang kamu mau ngomong sama aku. Iya. Apa? Kali ini aku nggak boleh bohong lagi sama Ayah. Aku harus bilang.
Siapa diri aku sebenarnya. Ya. Kamu kok kayak orang sesak nafas gitu, kenapa, Sat? Ini, bentar. Sebentar ya, aku mesti.
Ini dulu ada stretching dulu sedikit supaya ini darahnya nih lancar gitu.
Waktu aku mau ngomong sama kamu soal ini pengen.
Jujur banget. Sebentar ya. Silakan, Bu. Oh iya. Mbak, aku pesen yang kayak gini buat
Cowok yang di situ ya. Oh iya. Ya. Eh, tapi tunggu. Ini tolong kasihkan nomor telepon saya ya. Iya. Bilang dari
Jadi gini Ayah, sebenarnya aku mau aku mau ngomong. Sebenarnya tuh gini. Selama ini tuh Satria. Jadi itu gini, selama ini tuh aku sebenarnya Tunggu, tunggu. Suara kamu tuh biasa aja. Sebenarnya aku sebenarnya tuh aku selama ini pengen jujur. Maaf Mas, ibu yang di ujung itu tadi bilang pesan minuman buat Mas. Ada aja yang ganggu sih. Susah banget sih mau ngomong aja. Minuman gratis dari ibu-ibu itu suka sama kamu kali, Sat. Taruh, taruh, taruh, taruh, taruh, taruh. Oh ya Mas, ini nomor teleponnya dari ibu-ibu. Ini nih kamu. Simpan, simpan.
Ngomong nih sama.